Kita awali informasi dari sidang gugatan anak terhadap ibu kandung sebesar 1,8 miliar rupiah.
Yang kembali digelar Pengadilan Negeri Garut, Jawa Barat.
Siti Rokayah alias Ami menghadiri jalannya sidang, namun anaknya Yani Suryani selaku penggugat tidak hadir.
Kamis pagi, sidang gugatan anak terhadap ibu kandung sebesar 1,8 miliar rupiah.
Kembali digelar Pengadilan Negeri Garut, Jawa Barat.
Dalam sidang kali ini tergugat Siti Rokayah atau akrab dipanggil Amih datang ke pengadilan didampingi kedua anak laki-lakinya.
Meski Ami kesulitan berjalan, ibu 13 anak ini tetap hadir memenuhi panggilan majelis hakim.
Ami harus menggunakan kursi roda saat memasuki ruang persidangan karena kondisinya sudah uzur.
Alhamdulillah kami walaupun memaksakan diri ya kami dengan ikhlas sukarela mau datang ke sini. Alhamdulillah.
Tapi kondisinya sehat atau gimana?
Alhamdulillah berkat doa semua, Ami sehat, alhamdulillah.
Handoyo sebagai penggugat kedua sekaligus menantu tergugat Siti Rokayah hadir lebih awal di pengadilan dengan didampingi kuasa hukumnya.
Sementara itu, Yani Suryani, penggugat satu yang merupakan anak Siti Rokayah, tidak hadir dengan alasan kesibukan.
Handoyo merasa tidak perlu mendatangkan istrinya karena dirinya yang lebih dirugikan.
Oh, kita kan kuasa, jadi ibu kan menguasakan sepenuhnya pada kami. Kan.
Kerugian terbesar kan sama sekali sama saya. Karena tidak perlu, karena kerugiannya kan sama saya.
Depannya kan Kasih Sayang Ibu. Udah baca belum Kasih Sayang Ibu?
Justru kita mau memuliakan ibu kita.
Hari ini agenda sidang memasuki agenda keterangan saksi dari kedua belah pihak.
Majelis hakim sempat mewajibkan penggugat dan tergugat hadir dalam sidang kali ini dengan harapan mediasi bisa ditempuh.
Deden Rahadian, Garut.
Perjuangan Siti Rokayah, ibu 87 tahun yang digugat anak serta menantunya sebesar 1,8 miliar rupiah terus menuai simpati.
Berbagai kalangan, mulai warga biasa, mahasiswa, hingga kepala daerah menunjukkan dukungannya dengan mendatangi sidang gugatan di Pengadilan Negeri Garut, Jawa Barat.
Sejak Kamis pagi, simpati terus mengalir untuk Siti Rokayah, ibu 87 tahun di Pengadilan Negeri Garut, Jawa Barat.
deden rahadian garut
Dari sejumlah kalangan yang datang, ada Bupati Purwakarta Dedi Mulyadi yang turut menghadiri jalannya sidang gugatan anak terhadap ibu kandung.
Meski bukan warganya, Dedi mengaku simpati dengan kasus yang mendera Ami hingga menyempatkan datang untuk memberikan dukungan moral.
Alasannya kan sudah beberapa kali ketemu dan saya janji akan menghadiri pada satu sidang di pengadilan.
Kebetulan pagi ini saya agak longgar dan kebetulan juga.
Siang jam 10 juga dapat undangan dari Pak Ade, ya udah sekalian acara, pagi-pagi mampir dulu untuk melihat perkembangan persidangan.
Ibu rumah tangga serta ratusan mahasiswa juga menggelar aksi unjuk rasa di luar pengadilan saat sidang berlangsung.
Mereka meminta agar kasus yang menimpa Siti Rokayah diselesaikan dengan jalan damai.
Ini cuman kita sebatas dukungan aja kepada AMI, nggak ada tuntutan sama sekali.
Ini hanya sebatas dukungan moral saja.
Kan kita tahu bahwa Amih ini usianya sudah 80.
Tahun dan dituntut sama anaknya gitu.
Dan malah menantunya juga gitu kan.
Memang dalam kasus perdata ini sah-sah saja.
Tapi kan namanya ini kan kepantasan ya.
Ini tuh memang kita istilahnya hanya bentuk aksi dukungan moral bahwa di Garut ini banyak yang peduli sama Ami.
Dan mudah-mudahan dengan ada aksi kita ini tidak ada lagi Yani-Yani yang selanjutnya.
Keluarga ini bukan?
Ibu simpatisan ya? Iya, simpatisan.
Ibu datang ke sini buat apa, Bu?
Untuk mendukung Anies.
Ibu melihat kasus ini seperti apa, Bu?
Seperti apa ya?
Ya sudah dibukakan seorang anak begitu durhakanya.
Jadi ikut sakit hati gitu Bu.
Ibu sekarang gimana, Bu?
Harapan ibunya mudah-mudahan hakim yang seadil-adilnya.
Jangan sampai terjadi lagi.
Terhadap ibu.
Seolah-olah apa ya?
Seorang ibu itu tidak ada artinya di mata anak.
Sementara itu, mahasiswa juga sempat menggelar aksi teatrikal di luar pengadilan.
Siti Rokayah digugat anak serta menantunya sebesar 1,8 miliar rupiah.
Gara-gara hutang piutang anak keenamnya bernama Asep Rohendi.
Dalam sidang dengan agenda mendengarkan keterangan saksi kedua belah pihak ini,
Siti Rokayah beserta Asep Rohendi selaku tergugat 1 dan 2 datang menghadiri sidang.
siti rokaya berkata
Sementara penggugat satu, Yani Suryani yang merupakan anaknya,
Tidak hadir dengan alasan ada kesibukan.
Deden Rahadian, Garut.
Sebelumnya, Siti Rokaya, seorang ibu asal Garut, Jawa Barat, digugat anak kandungnya.
Ia dituntut membayar ganti rugi sebesar 1,8 miliar rupiah karena tidak melunasi utang.
Siti Rokaya digugat anaknya sendiri Yani Suryani dan suami Yani Handoyo.
Ibu 13 anak berusia 82 tahun ini dituntut membayar ganti rugi
Miliar rupiah.
Masalah ini bermula pada tahun 2001 ketika seorang anak Rukayah yang lain.
Meminjam uang kepada Yani sebesar 41 juta rupiah.
Namun ia tidak bisa melunasinya.
Yani kemudian menggugat dan melibatkan ibunya Siti Rokayah dalam gugatan.
Yani meminta ibunya menandatangani surat pernyataan berutang.
Agar Rokayah bersedia, Yani mengatakan ia akan diceraikan suaminya.
Di tengah kasus hukum yang menderanya, Rokayah yang tinggal di Muara Saning, Garut,
Kini jatuh sakit dan sempat dirawat.
Di Rumah Sakit Umum Dr. Slamet.
Selain menderita sakit jantung, wanita yang biasa disapa Ami itu juga menjalani terapi saraf.
Pada di.
Jadi nanti sinar.
Mohon saminggu 2 kali.
Seminggu dua kali.
Tapi alhamdulillah sehat.
Jadi untuk Ami atau lebih jelasnya Nyonya Siti Rokayah.
Jadi karena mungkin faktor usia.
Beliau usia kurang lebih sekitar 82 tahun.
Sudah menjadi pasien kami di sini dan sering kontrol.
Jalan ke dokter ahli spesialis dalam juga.
Spesialis saraf sama jantung.